Mahkamah Konstitusi tolak seluruh gugatan sengketa Pilpres yang diajukan Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Apakah atas keputusan ini semua capres akan menerima keputusan ini?
Lalu bagaimana kita melihat peta politik pasca putusan MK?
Kita akan kupas bersama tim Paslon nomor urut 1 Zuhad Aji Firmantoro dan juga tim hukum Paslon 02 Otto Hasibuan.
Dan juga sudah ada Pak Firman Jayadaili dari tim hukum Paslon 03.
Selamat sore, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Mas Zuhad, langsung saja, bagaimana tim dari 01 menanggapi putusan MK yang menolak semua permohonan?
Baik, pertama sekali tentu kita akan menghormati segala keputusan Mahkamah Konstitusi.
Meski demikian, kita tetap memiliki.
Banyak catatan atas putusan-putusan ini.
Sebagai sebuah negara hukum, tentu apa yang sudah diputuskan melalui Mahkamah Konstitusi ini.
Jadi sebagai sebuah negara hukum, bagaimana yang sudah dituliskan dalam konstitusi kita.
Tentu kita menghormati betul putusan Mahkamah Konstitusi.
Meski demikian, kita tetap memiliki banyak catatan atas putusan yang tadi sudah dibacakan oleh Mahkamah Konstitusi.
Bahwa kita agak di luar ekspektasi gitu.
Kemarin kami benar benar optimis karena melihat proses persidangan yang begitu.
Substantif begitu dilaksanakan oleh Mahkamah Konstitusi.
Tapi tiba tiba di ujung ketika membicarakan soal pokok perkara.
Perspektifnya bergeser menjadi sangat normatif.
Kalau dari Pak Firman sendiri seperti apa?
Di sini kan juga ada dissenting opinion dari ketiga hakim.
Pada dasarnya kami tim hukum prinsipal 03 Pak Ganjar Pak Mahfud.
Pandangan kritis dan catatan kritis terhadap putusan Mahkamah Konstitusi.
Dengan konstruksi pertimbangan yang menurut kami.
Yang memiliki hak dan kewenangan fungsional untuk memeriksa dan memutus hasil pemilihan umum.
Maka tentu itu kami mencatat secara administratif hukum.
Kami menggunakan frasa diksi, kami mencatat itu secara administratif hukum.
Kami mencatat itu secara dokumentatif hukum.
Karena memang tidak ada pilihan yang lain.
Kecuali kalau ada pilihan yang lain, misalnya ada proses upaya hukum yang lain di Mahkamah Konstitusi.
Lalu bagaimana Anda menanggapi ada tiga hakim yang memiliki pendapat yang berbeda?
Ya, yang kami tanggapi dulu secara formal institusional MK ya.
Tetapi kami juga mencatat betul pemikiran basis pertimbangan yang disampaikan oleh ketiga hakim Mahkamah Konstitusi.
Yang merupakan dan berlatar belakang guru besar hukum ketiga perguruan tinggi yang menyampaikan dissenting opinion.
Dan terus terang memang basis pemikiran.

Pertimbangan yang disampaikan dengan segala konstruksi yang disampaikan tadi.
Sungguh-sungguh telah menempatkan dan memaknai Mahkamah Konstitusi merujuk pada tiga payung besar.
Bahwa Mahkamah Konstitusi adalah lembaga dan badan peradilan tertinggi yang memang memaknai dan harus menjaga dan melindungi konstitusi.
Yang kedua, bahwa konstitusi kita ini juga adalah yaitu tidak sekedar dengan pendekatan badan peradilan biasa.
Seperti bersifat keperdataan dan kepidanaan.
Jadi dia merupakan sebuah mahkamah yang berintikan pada politik strategis kenegaraan, konstitusi, dan juga berkaitan dengan ketatanegaraan.
Untuk itu maka payung ketiga adalah bahwa juga paradigma konstitusi soal pilpres itu adalah paradigma kualitatif.
Jadi kalau merujuk pada perspektif itu, maka pemikiran tiga hakim konstitusi yang menyampaikan dissenting opinion.
Memang sesuai dengan apa yang kami sampaikan.
Ya, apa yang kami mohonkan di dalam posita permohonan kemudian juga sebagai petitum kami.
Baik, sekarang kita ke Bang Otto.
Bang Otto, bagaimana Anda menanggapi, cukup puaskah dengan putusan Hakim MK yang menolak seluruh permohonan?
Ya, tentunya dari hasil akhir tentunya kami harus jujur mengatakan puas dengan putusan itu.
Karena amar putusannya kan menolak.
Permohonan seluruhnya daripada 01 maupun.
Nah, cuma satu hal yang menjadi catatan kita bahwa dari awal kan sebenarnya kami kan mendalilkan bahwa.
Mahkamah Konstitusi tidak berwenang.
Karena adanya undang undang pemilu yang mengatur bahwa kalau mengenai soal TSM itu harus diperiksa oleh Bawaslu.
Nah, sekarang ada putusan Mahkamah Konstitusi sekarang ini sudah memperbarui semua faktor itu.
Mahkamah Konstitusi menyatakan bahwa ternyata Mahkamah Konstitusi berwenang sepanjang ya karena sepanjang maka Bawaslu tidak melakukan tugasnya secara optimal.
Itu tadi pertimbangan daripada Mahkamah Konstitusi.
Nah, berarti sekarang ini dalam perkara ini berarti Mahkamah Konstitusi telah memeriksa perkara ini secara subtansif sesuai dengan keinginan daripada 01 maupun 03.
Nah, kemudian ternyata setelah dipenuhi.
Permintaan 0103 untuk memeriksa secara substantif, ternyata Mahkamah Konstitusi menyatakan bahwa pelanggaran-pelanggaran yang dituduhkan kepada 02 itu tidak terbukti.
Itu makna daripada putusan tadi itu.
Oke, Bang Otto, lalu bagaimana Anda menanggapi perbedaan pendapat dari Hakim Saldi Isra, Hakim Erni, dan juga Hakim Arief Hidayat?
Saya terus terang aja melihat perbedaan pendapat itu kan wajar ya.
Tapi saya hanya menyayangkan bahwa dissenting opinion tersebut yang disampaikan itu tidak menganalisis secara substantif kenapa mereka berbeda.
Hanya disampaikan di sana bahwa sesungguhnya mereka harus melihat secara substantif, tapi sesungguhnya kan sebenarnya yang lima hakim kan sudah substantif gitu loh.
Jadi saya melihat bahwa mungkin kalau saya melihat tiga hakim ingin memiliki.
Ingin mendapatkan perbaikan lebih jauh lagi ya di masa depan ya, di masa akan datang agar pemilu ini akan dilakukan lebih baik lagi.
Nah, satu hal yang tidak disampaikan, yang menjadi perhatian kita adalah selama ini kan kita kan terakhir ini kan agak rame soal amicus curiae kan.
Ternyata oleh hakim sama sekali dinyatakan bahwa mereka membaca amicus curiae itu, tapi sama sekali tidak dipertimbangkan apa pun.
Nah, jadi berarti apa yang dilakukan oleh para amici amici.
Tersebut yang begitu banyak sama sekali satu pun tidak dipertimbangkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Jadi ini menjadi catatan kita juga di kemudian hari.
Sejak pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2004, 2009, 2014, dan 2019 tak pernah ditemukan pemerintahan yang turut campur dan cawe-cawe dalam pemilihan presiden dan wakil presiden.
Akan tetapi pada pemilihan presiden dan wakil presiden tahun 2024 terjadi hiruk pikuk dan kegaduhan yang disebabkan secara terang-terangan presiden dan aparaturnya bersifat tidak netral.
Apa yang dilakukan Presiden seolah-olah mencoba menyuburkan spirit politik dinasti yang dibungkus oleh virus nepotisme sempit yang berpotensi mengancam tata nilai demokrasi ke depan.
Mas Zuhad, bagaimana Anda menanggapi pandangan yang berbeda dari Hakim Konstitusi Harif Hidayat ini yang menyebutkan bahwa ada klausul yang menyuburkan politik dinasti?
Bang Otto sekarang, Bang Otto, ini kan dari tiga hakim dianggap ada menyuburkan politik dinasti.
Ada juga keterlibatan aparat negara, pejabat negara, penyelenggara di sejumlah daerah, dan juga persoalan penyaluran bansos.
Begini, kalau lima hakim kan secara kualitatif sudah menyatakan bahwa tidak terbukti.
Tiga hakim mengatakan secara kualitatif terbukti.
Seperti pendapat daripada Hakim Arief, saya tetap menghormati apa yang menjadi putusan beliau.
Tetapi kalau boleh saya memberikan pendapat, bahwa sebenarnya saya hanya khawatir saja begini.
Bahwa Mahkamah Konstitusi ini kan the guardian of constitution kan, penjaga konstitusi.
Tapi banyak dibicarakan di dalam pertimbangannya itu persoalan etik gitu.
Seakan akan Mahkamah Konstitusi ini mau bergeser hanya menjaga etik gitu.
Itu yang saya pikir agak sedikit berbahaya menurut saya.
Sehingga semestinya Mahkamah Konstitusi harus tetap kepada tugas utamanya, yaitu menjaga konstitusi.
Karena di dalam konstitusi kan etikanya sudah ada.
Jadi tidak boleh lagi dia memisahkan antara etika dengan konstitusi sendiri.
Jadi saya katakan tadi mengatakan bahwa dia lebih mengedepankan etik.
Sedangkan etik ini kan merupakan suatu norma yang umum yang tidak merupakan suatu konkret.
Padahal ini kan sengketa.
Kalau ada sengketa, berarti ada dua kepentingan yang bertabrakan atau lebih gitu.
Nggak boleh ditafsirkan saja gitu.
Pak Firman, selanjutnya apakah ada langkah khusus?
Karena kita juga tahu kalau MK sifatnya adalah final and binding.
Lalu langkah politiknya adakah?
Masih belum memikirkan apa alternatif.
Sebab baru hari ini kita menerima apa yang menjadi putusan Mahkamah Konstitusi.
Ya, untuk itu maka tentu bagi pihak yang berkaitan dengan soal proses pemilihan presiden ini.
Terutama apa yang menjadi ekosistem infrastruktur pasangan calon 03 tentu terlebih dahulu melakukan konsolidasi.
Koordinasi apa yang menjadi tanggapan langkah-langkah alternatif yang bersifat hukum konstitusional.
Tapi pada dasarnya terus terang memang kami dalam posisi berkeberatan dengan putusan MK.
Yang terdiri dari 5 orang.
Hakim dan tiga orang yang menyampaikan dissenting opinion.
Sebetulnya doktrin atau hakikat putusannya kan bersifat pluralitas ya.
Jadi artinya ada perspektif pemikiran lain.
Ada juga pandangan pandangan kritis.
Menjaga, mengawal, dan melindungi konstitusi.
Nah, untuk itu maka tentu kami mencatat ini sebagai putusan Mahkamah Konstitusi.
Lembaga negara secara administratif hukum dan secara dokumentatif.
Langkah langkah hukum nasional tentu menjadi tata catatan internal.
Untuk kami konsolidasi terlebih dahulu.
Kalau dari tim hukum 01 sendiri akan seperti apa nih?
Apakah akan menyiapkan langkah khusus atau
Sudah dipersiapkan peta politiknya akan seperti apa?
Tentu kita akan menyampaikan ini di.
Merapatkan ini terlebih dahulu di internal.
Lalu untuk langkah politik tentu yang lebih legitimate menyampaikan itu.
Teman teman relawan dan partai politik lebih legitimate untuk itu.
Apa yang hari ini sudah diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Satu keputusan lembaga yang berwenang.
Bahwa ada catatan catatan itu pasti. Dan.
Dan itu akan kita kemudian akan koreksi.
Tapi bagaimana langkah koreksinya nanti akan kita sampaikan berikutnya.
Terima kasih Mas Zuhad Aji Firmantoro.
Tim hukum dari 01, Bang Otto Hasibuan.
Terima kasih juga Pak Firman Jaideli.